Ma, Mama sekarang tidur ya, bareng Eyang.
Ya, sebelum kamu tidur.
Kamu rendam kaki dulu.
Ntar Oma kasih pewangi dulu.
Tapi Oma kenapa sih?
Kok setiap malam harus pakai ginian mulu, Oma?
Ini aromaterapi.
Jadi kalau kamu pakai ginian.
Kamu akan lebih rileks.
Dan tidurnya nyenyak sekali.
Wangi lagi ya kan?
Mbak, nanti selesai ini.
Kamu siapkan buku-buku ya.
Buat Tiara, buat sekolah besok.
Tidur ya sayang.
Selamat tidur ya sayang.
Cantik sekali cucu Oma.
Mama tuh jangan terlalu manjain Tiara.
Eh, Tiara itu nggak dapat kasih sayang dari ibunya.
Dia itu pantas dimanjain.
Mbak, cepetan dong, kelamaan banget sih.
Aku kan udah ngantuk.
Sini, dikeringin dulu kakinya.
Intan.
Bajumu yang sudah lama.
Ya nggak apa-apa, Bu. Yang penting Tiara pasti suka.
Ini baju bakal cantik banget, Bu.
Kau pasti iri kan? Karena aku pengen bikin baju buat Tiara.
Udah mendingan sekarang kamu minggir.
Kau pergi sana.
Tapi tangan Mama terluka.
Udah, itu semua karena kau.
Makanya kau minggir sana pergi.
Naila, itu kan kesalahan kamu.
Kamu yang gak hati-hati.
Kau pasti iri banget kan? Karena aku pengen kasih baju ke Tiara.
Dan kamu gak dapet.
Aku nggak mau minum. Ma, nanti kalau Mama nggak mau makan obat, nanti Tiara bakal marah.
Intan harus berangkat sekolah, nanti terlambat.
Enggak, Eyang. Aku mau jagain mama aja.
Intan harus sekolah supaya Intan jadi anak pintar, sukses.
Kalau Intan sukses, Intan bisa merawat Eyang dan Mama.
Iya, Eyang. Aku harus jadi orang sukses.
sama jadi orang buruk
Udah aku berangkat dulu ya.
Eyang tahu Intan khawatir.
Kalau Intan masih ragu, Intan bisa bilang sama Om Mirza untuk jaga Eyang dan Mama.
Benar juga, Yang. Aku minta tolong Om Mirza aja untuk jagain Eyang sama Mama.
Yaudah, aku berangkat ya.
Mana ya?
Kok.
Belum berangkat sekolah nih, jam berapa ini? Iya.
Intan belum.

Tolong, boleh.
Tadi tangan Mama kena gunting.
Terus aku nggak mau.
Om boleh nggak jagain mama?
Sampai aku pulang sekolah.
Terus keadaan mama gimana sekarang?
Udah aku obatin sih.
Ah, yaudah gini aja.
Om anterin Intan ke sekolah naik motor.
Abis itu Om pulang ke rumahnya Intan.
Jagain mamanya Intan gimana?
Yaudah, yuk sini naik.
ini om minum ya
Ya.
Gerbangnya udah ditutup.
Intan tenang aja.
Intan masuk aja.
Kamu murid baru.
Hari gini datangnya terlambat.
Kamu tahu peraturan di sekolah ini?
Datang terlambat 30 menit.
Tidak boleh masuk sekolah.
Jadi gini Pak kondisinya Pak.
jadi saya minta tolongnya
Tolong Pak, biarin Intan masuk ya Pak.
Aku bener-bener pengen belajar.
Ini deh, Pak.
Ini terakhir kali.
Besok-besok nggak akan telat lagi, Pak.
Izinin masuk ya, Pak.
Om jangan lupa jagain Mama ya.
Iya, tenang aja, beres.
Yang semangat ya belajarnya.
Belajar yang rajin ya.
kamu harus jadi anak muda ya
Anak yang pinter dan sukses.
Bapak akan selalu doain kamu.
Supaya kamu bahagia.
Sekarang kalian buka halaman 30.
Udah, dapat halaman.
30. Selamat pagi, Bu.
Perasaan baru 2 hari sekolah deh, Bu.
Kita sorakin ya teman-teman.
Tenang, tenang, tenang.
Pelajaran jam pertama sudah hampir selesai.
Kenapa kamu terlambat?
Tadi ada urusan keluarga, Bu.
Suruh pulang aja tuh, Bu.
Udah telat tuh, Bu.
iya kan teman teman
Ya, Tomo pulang aja, Tomo.
Sudah, tenang, tenang.
Gak bakalan terlambat lagi.
Ya sudah, sana kamu duduk.
Tapi ingat, lain kali jangan terlambat lagi ya.
Kalian pelajari lagi yang Ibu jelaskan tadi ya.
Minggu depan kita akan ada ulangan.
Aku boleh nggak pinjam catatan kamu yang tadi?
Biar aku salin.
Kita udah nyampe-nyampe nyatet.
Terus dia tinggal nyalin.
Aku boleh nggak pinjam catatan yang tadi?
Aku nggak bisa minjemin catatan tadi.
Kalau sampai di antara kalian.
Ada yang minjemin buku catatan.
Ke anak baru ini.
Kalian akan tahu akibatnya.